Yang gak kesampean itu.
Lu sampai segininya.
Penampilan lo, gaya lo tuh keren.
Dan cewek itu bukan Cindy doang, men.
Masih banyak cewek di luar sana.
Dan untuk ukuran lo, gue rasa.
Pembantu gue di rumah.
Oke juga nyali lo ya.
Mondi ke mana sih, kok gak diangkat-angkat ya?
Turun lu berdua.
ini anak udah dateng duluan
Gue bakal bikin lu jauh lebih nyesal.
Atas perbuatan busuk lo itu.
Lu jadi wasit aja.
Gue gak mau ribut.
Kalau tanpa taruhan.
Jadi gue mau ribut kita ini.
Dan gue tahu.
Kalau sampai gue kalah.
Gue gak akan ganggu lo berdua.
Raya buat Haikal.
Dan Cindy buat gue.
Karena gue tahu.
Lo masih cinta kan sama Raya?
gak usah dengerin gue
Gak perlu dengerin. Ya, dia cuma gertak lo.
Malah jadi kasihan sama lo.
Yang gak kesampean itu.
Lu sampai segininya.
Penampilan lo, gaya lo tuh keren.
Dan cewek itu bukan Cindy doang, men.
Masih banyak cewek di luar sana.
Dan untuk ukuran lo, gue rasa.
Pembantu gue di rumah.
Oke juga nyali gue.
Neng. Kalau biasa nelfon pacar.
Jangan sering-sering ketemu.
Sama si Kemot.
Biar selalu rindu gitu.
Mendingan mah nyariin nyamuk.
Yang gigitin abah sekarang.
Om semuanya sotoy ah.
Segitu doang kemampuan lo.
Makanya lo gak usah tengil, Tan.
Lu beruntung gak gue habisin malam ini, Tan.
Berani lagi macem-macem sama kita.
Gak akan gue kasih ampun.
Dia percaya gitu yang nyerang perguruan Macan Putih itu anak-anak suruhan Chandra.
Gue gak tau juga sih, Gis.
Tapi yang jelas, kita berhasil lah ngadu domba tuh orang.
Buktinya lo lihat sendiri.
Si Boy jadi fight kan sama si Chandra?
Dan tentunya perburuan macan putih pasti ketar-ketir sekarang.
Takut diserang lagi.
Ternyata anak Black Cobra yang udah menyerang perguruan Macan Putih.
Yang mengatasnamakan Dojo Setien Chandra.
Cel, dulu bukannya lu juga pernah ikut dojo Chandra ya?
Iya, gue dulu di sana.
Semenjak Chandra kalah dari Boy waktu di MMA, gue out dari sana.
Sekarang pun dia masih kalah dari Boy.
Gimana mau jadi guru? Gak pantas.
Sebenarnya sih si Chandra itu jago.
Ilmu juga tinggi.
Tapi sayangnya dia tuh mudah emosian.
Mudah dihasut, biasa. Kayak ibu-ibu arisan.
Mereka harus dikasih pelajaran.
Tapi nggak mungkin gue hadapin mereka sendiri.
Kamu udah mau tidur ya?
Ini di rumah aku lagi ada.
Masalah sih, Boy.
Mama tiri aku tuh.
Kabur dari rumah.
Kenapa kok bisa kabur?
Ya, kayaknya sih gara-gara.
Papi tuh jadi percaya sama aku.
Dan dia tuh kayaknya gak seneng banget.
Papi jadi percaya.
Dengan sikap baik aku ke dia.
Dan ini semua kan juga.
Saran dari kamu loh.
Yang ngusulin aku buat bersikap baik sama sopan.
Aku tuh yakin banget, Rev.
Kalau kamu tuh pasti bisa.
Karena pada dasarnya kan kamu tuh orangnya baik, sayang.
Eh, udah deh.
Ini tuh lagi serius banget, Boy.
Ya ampun, lagi masalah genting.
Kamu gak mau bantuin aku?
Atau kamu lagi sibuk?
Atau mungkin kamu masih capek.
Gara gara tadi yang habis berantem sama Chandra.
Aku udah gak apa-apa kok.
Emangnya rencananya kita mau nyari ke mana?
Itu dia sih, Boy.
Aku juga gak tahu mau nyari ke mana.
Cuma ya lebih baik kan dicari lebih cepet.
Makanya aku mau minta tolong kamu temenin aku.
Emangnya kamu udah dapat izin dari papi kamu?
Buat nyarinya bareng aku.
Papi udah bilang aku boleh nyari sama kamu.

Tapi ya Rev.
Menurut aku sih kayaknya kita nyarinya nggak usah malam ini deh.
Soalnya kan tadi kamu sama papi kamu udah sempet nyari-nyari.
Dan kalau menurut aku sih.
Mami tiri kamu itu kayaknya gak apa-apa deh.
Dan dia juga kelihatannya bukan orang bodoh.
Buktinya dia bisa bikin.
Papi kamu itu tuh jatuh cinta banget sama dia.
Dan dia juga bisa bikin.
Kamu sampai kesel banget kayak gini.
Jadi mendingan sih jangan hari ini aja.
Ya.
Juga sih ya, Boy.
Ntar coba aku ngomong dulu ya sama papi.
Biar aku bilang aja sama papi nyarinya.
Mendingan besok lagi kita lanjutin.
Ya benar.
Mendingan besok aja biar kita bisa mikir bareng bareng mau nyari ke mana.
Yaudah, ntar aku bilang sama papi dulu, oke?
Oke, sampai ketemu besok ya, sayang.
Karena cintanya sama Adriana.
Papi sampai jadi kayak gini.
Papi tenang aja ya.
Reva gak akan pernah biarin siapa pun.